Beralih ke berita haji, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf mendesak.
Menteri Agama dan juga Menteri Luar Negeri segera memulangkan.
Jamaah calon haji Indonesia yang ditangkap di Filipina.
Sementara itu dari 177 jemaah calon haji yang ditahan pemerintah Filipina,
Di antaranya adalah warga Pasuruan, Jawa Timur.
Terbongkarnya kasus pemberangkatan jemaah calon haji Indonesia lewat Filipina yang melibatkan warganya.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur akan mengusut travel pembawa para jemaah haji.
Dengan biaya sebesar 130 juta rupiah tersebut.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf juga mengharapkan agar Menteri Agama dan Menteri Luar Negeri.
Segera memulangkan warganya agar tak terlalu lama terlunta-lunta di negeri orang.
Selain mengusut, Gus Ipul akan melakukan pendampingan kepada jamaah haji yang tertangkap di Filipina.
Bahkan jika dibutuhkan, pemerintah Jawa Timur akan menjemputnya sendiri ke Filipina.
Jadi ini yang harus diusut adalah siapa yang membawa ke sana.
Maka saya kemarin minta ke Kementerian Agama untuk bisa membawa jamaah kita ini pulang karena mereka adalah korban.
Sementara itu, salah satu jemaah calon haji yang ditahan di negara Filipina.
Karena pemalsuan kewarganegaraan adalah Nuriyah, warga Desa Tejowangi, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan.
Dari keterangan cucunya, Nuriyah berangkat haji via jalur Filipina lewat KBIH Arafah.
Di Desa Sumbergedang, Kecamatan Pandaan, Kabupaten Pasuruan.
Plus. Tujuannya langsung ke Filipina.
Itu sama siapa aja, Mbak?
Dengan kasus tertangkapnya 177 jemaah calon haji ilegal di Filipina ini,
Membuat kantor Kementerian Agama Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Terus mewaspadai aksi travel nakal yang ingin memanfaatkan waktu tunggu haji.
Terlebih, tahun 2015 lalu di Jombang sudah tercium adanya praktek haji ilegal tersebut.
Saat itu, kantor Kementerian kebanjiran protes warga.
Yang hendak mendaftarkan diri karena adanya selebaran yang tertempel di pohon.
Bisa memberangkatkan haji hanya dalam waktu satu tahun.
Kasus tertangkapnya calon jamaah haji melalui jalur ilegal ini.
Hampir tiap tahun terjadi.
Lamanya waktu tunggu yang tidak sebanding dengan banyaknya warga muslim yang ingin berangkat ke Tanah Suci.
Diduga kuat menjadi pemicu praktek ilegal tersebut.